Terima kasih Anda masih bersama kami.
Persib Bandung putuskan untuk mempertahankan 21 pemain yang sudah mengikuti latihan intensif selama sepekan.
Sementara 7 pemain lain yang memperkuat Persib musim lalu memilih untuk hengkang ke klub lain.
Persib juga masih memburu sejumlah pemain asing dan lokal yang menjadi incaran.
Sepekan menggelar latihan intensif, pelatih anyar Persib Roberto Carlos Mario Gomez.
Rabu petang menggelar rapat evaluasi dengan manajemen Persib di Graha Persib Bandung.
Dalam rapat itu, Mario Gomez meminta pihak manajemen untuk merekrut pemain-pemain pilihannya.
Setidaknya, Persib dan Mario Gomez masih memburu dua pemain asing dan sejumlah pemain lokal berkualitas.
Selain itu, Mario Gomez juga mempertahankan 21 pemain untuk menghadapi Piala Presiden dan Liga 1 Indonesia musim depan.
Termasuk tiga pemain baru Persib yaitu Eka Ramdani, Patrich Wanggai, dan Victor Igbonefo.
Sementara 7 orang pemain dilepas oleh Persib, termasuk top scorer Persib musim lalu, Rafael Maitimo.
Dan itu hampir.
Semuanya yang selama ini ikut latihan yang direkomendasi oleh pelatih.
Nah, kemudian hasilnya semuanya oke, tinggal 2 orang.
Orang yang tidak bergabung dengan Persib.
Mungkin jam terbangnya agak kurang sehingga dia mencoba untuk bergabung dengan tim yang lain supaya mendapat kesempatan untuk bermain.
Usai memastikan kontrak sebagian besar pemainnya, Persib akan menggelar pemusatan latihan intensif di Yogyakarta.
Mulai Kamis esok hingga 30 Desember 2017.
Pemusatan latihan ini sebagai persiapan menghadapi Piala Presiden yang rencananya akan digelar pertengahan Januari 2018 mendatang.
Freddy Bangun, Bandung.